Ini kantor pertama saya jadi mahasiswa tetap. Tapi nggak usah.
Oke, aku ngerti. Makanya aku ingin mengajak Sabar untuk bersantai di disco.
Saya tidak ada mood untuk bersantai-santai.
Itulah salahnya bagi.
Mereka terlalu serius.
Saya harus belajar serius.
Sebagai komitmen saya dengan ibu.
Bahwa saya tidak boleh.
Main-main dalam belajar.
Lupakan sejenak komitmenmu dengan ibumu.
Ibu telah membanting tulang untuk membiayai kuliah saya.
Bagaimana saya bisa melupakan?
Kalau kau begitu berpegang pada komitmenmu dengan ibu.
Oke, aku pergi sendiri.
Baiklah, saya ikut. Nah, begitu dong. Tunggu, saya ganti pakaian dulu ya. Oke, aku tunggu.
nah begitu dong
tunggu saya ganti pakaian dulu
Ron, apa kabar, Ron? Sudah lama tak jumpa. Kabar sini baik-baik aja. Gimana kabar di situ? Baik-baik saja. Sama dong.
Kalau gitu. Iya. Oh ya, kenalkan teman gue sabar. Nama saya Ceking. Sabar. Oke ya? Ya, oke ya, Ron.